Saya tahu kamu itu punya senyuman yang manis banget.
Tapi di sini saya nggak butuh penyiar dengan senyuman yang manis.
Saya butuh penyiar yang bagus.
Ngerti ya maksud saya?
Dear Suara Hati.
Gimana caranya menghadapi situasi kalau naksir gebetan temen?
Oh, jadi maksudnya lo ikut seleksi penyiar?

Juga kerjanya pas udah pulang sekolah.
Ya iyalah dibayar, masa cuma dikasih kuaci doang?
Berarti gue boleh ikut dong ya?
Hmm, boleh sih, kenapa enggak?
Pas banget. Yaudah, bareng gue yuk ke sana.
ya udah yaudah
Lama banget sih.
Akhirnya lu telepon gue juga.
Gue bakalan ngasih kesempatan buat lo.
Tapi ingat, ada syaratnya.
Lo harus ngelakuin satu hal buat gue.
Lo harus buat cewek ini, yang namanya Wulandari, gak datang ke sekolah sebelum penuh.
Pasti ikut senang.

Temenin Mbak Klep yuk, mau ngambil hasil tes darahnya Mas Fandi.
Yuk. Sebentar ya, Mas. Mas, aku tinggal dulu ya. Iya. Fandi, Fandi.
Inilah keadaan saya sekarang.
Terus terang aja, Andika.
Tekanan darah saya tinggi.
Tapi mungkin yang.
Yang membuat saya stres.
Juga karena saya menyembunyikan masalah ini dari Devon.
Tapi sepertinya memang sebaiknya seperti itu.
Wulan pun tidak pernah saya ikut sertakan dalam seluruh pekerjaan saya.
Karena memang tugasnya adalah belajar.
Kalau sekiranya kamu.
Memerlukan bantuan saya.
Kamu bilang aja, ya.
Saya memang butuh.
Seandainya kamu gak keberatan.
Apa boleh saya pinjam 30 miliar?
Buruan sehat ya.
Terima kasih ya.
Mari silakan masuk.
Oke Roman, sekarang kamu seolah-olah sudah jadi penyiar.
Dan kamu akan baca surat dari pendengar.
Panggil aja aku Tante Rara.
Ini sekarang suratnya.
Kamu baca dengan intonasi dan gaya kamu sendiri.
Style kamu sendiri keluarin. Be yourself, oke?
Saya tahu kamu itu punya senyuman yang manis banget.
Tapi di sini saya nggak butuh penyiar dengan senyuman yang manis.
Saya butuh penyiar yang bagus.
Ngerti ya maksud saya? Oke?
Dear Suara Hati.
Gimana caranya menghadapi situasi kalau naksir gebetan temen?
Buat gue, naksir gebetan itu bencana.
Tapi kalau emang Tuhan izinkan.
Itu terjadi sama diri lo.
Pasti ada hikmah yang bisa lo ambil.
Karena setiap orang yang ada dalam hidup lo.
Pasti dikirim Tuhan untuk satu tujuan.
Si Gina mana ya, lama bener.
Nih kalau nunggu lama-lama dia nih.
Bisa luntur ketamanan gua.
Cuma bisa bawa kembang sepatu.
Ini juga mati ke depan rumah.
Asal jangan kembang pasir aja.
Pasti dia marah.
Gina mah orang yang pengertian.
Pengen dipanggil sayang sama dia.
Dipanggil apaan aja.
Asal jangan dipanggil yang Maha Kuasa aja.
Dia tuh datang beneran tuh.
Emang dia tuh orangnya kalau udah serius.
Pasti beneran serius.
Jadi gimana dong?
Udah sampai mana nih?
Gina udah sampai mana?
Bobby udah sampai loh.
Iya, padahal Bobby nggak naik buruk.
Tapi cepet kan?
Bobby mah pengertian.
Sampai kapan pun Bobby tunggu.
Mau 1 jam lagi, 2 jam lagi, sampai Menara Paris itu pindah ke Bekasi.
Sampai satu purnama pun Bobby tunggu.
Masa sampai satu purnama lo masih mau nungguin gue?
Iya dong, Bobby mah orangnya pantang menyerah nih.
Ini Gina hari ini ngajakin ketemuan di Samudra Pasifik aja nih.
Ya nggak bisa lah, jauhan.
Oh yaudah kalau gitu.
Tunggu ya, Bob.
Oke deh, Bobby tunggu ya.
Gimana dong?
Kamu terpaksa harus ke sana samperin dia terus buat dia ilfil.
Kamu jangan kasih harapan ke dia.
Soalnya dia tuh orangnya GR banget.
Ya. Tapi kamu tungguin aku ya.
Pasti aku tungguin lah, mana mungkin tinggalin.
Udah gi, cepetan.
Duh, gue diterima gak ya?
Baiklah, saya mengucapkan terima kasih kepada kalian semua.
Karena kalian sudah mau mengikuti.
Kondisi pada hari ini.
Saya mengumumkan siapa yang diterima di radio kami.
Dan yang beruntung adalah...